Berbeda dengan soto Betawi pada umumnya yang berkuah putih susu.
Soto Betawi yang sudah ada sejak tahun 1987 ini memiliki kuah berwarna merah.
Yang berasal dari cabai giling dengan rempah rempah pilihan.
Kedai soto yang berlokasi di kawasan Ciputat Raya, Jakarta Selatan ini.
Anda bebas memilih isian soto sesuai selera.
Atau mau beragam jenis jeroan sapi? Boleh dong.
Ini yang membedakan, banyak orang bilang itu kuah merah.
Lagi pula kita kan pakai santannya juga santan murni, santan yang masih bulat.
Langsung kita parut, kita peres sendiri tanpa campuran susu.
Jadi benar-benar kelapa murni lah ini.
Harga seporsi soto Betawi di sini.
Pun terbilang sultan loh, Rp75.000.
Dan tambah Rp5.000 kalau pakai nasi putih.
Nah, jadi walaupun harganya cukup pricey ya, mungkin 75.000 untuk satu porsi.
Tapi ini menurut saya porsinya banyak banget sih.
Jadi tadi saya pesan yang versi lengkap, jadi ada daging nih, bisa dilihat dagingnya banyak banget nih.
Kemudian ada paru dan ada usus.
Dan kita juga dapat kondimen, ada bawang goreng, kemudian daun bawang.
Dan ada jeruk nipis nih yang bikin.
Masakannya tambah seger.
No banyak tamu no, pada senyum.
Kalau orang pada beli, jangan pada kesel aja.
Namanya kita dibeli orang mah.
Mau capek, mau kagak kek, tetap aja lu senyum.
Nanya mau makan apa, duduk yang baik begitu.
Kadang-kadang juga kan pembeli juga begitu.
Kita kagak tahu ceritanya bagaimana.
Tenang aja lu sama laki lu, lu diam-diam aja.
Mau makan malah dapat celotehan.
Ya, itulah pengalaman yang akan Anda dapatkan kalau mampir ke kedai yang menyajikan beragam masakan Betawi di kawasan Cipondoh ini.
Sang pemilik kedai yang kerap disapa Bang Madun alias Nyak Kopsah inilah yang viral di jagat maya.
Karena kita di sini semuanya pengen diicip.
Ada sayur tauge sama apa?
Ada cumi yang Pecak, pecak gurame.
Pecah gurame, kemudian ayam gorengnya enak banget.
Saya juga gak mau kalah ah.
Mau duet masak bareng Bang Madun.
Ajarin ya, Bang.
Orang lagi di dapur jangan Orang lagi di ya, dimarahin.
Dapur jangan diacak-acak begini. Oke, ya.
Tapi di warung gua doang.
Di warung gua doang yang orang beli boleh masuk ke dapur. Oke.
Nah, saya ajakin masak tuh, Nya. Masak apaan nih? Ini sambal lelenci.
Sambal leunca.
Sambal lencah ini pakai cabai rawit, pakai bawang putih, bawang merah, terasi, itu semuanya.
Lu cobain dikit.
Lu doyan pedes nggak?
Doyan dong. Sambel.
Sambal lelenca. Ini kalau biasanya kan yang sambal lelenca itu masakan orang Sunda.
Tapi gue mengkolaborasikan masakan Sunda, masakan Jawa, masakan Betawi, semuanya ada di sini.
Kedai ini menyajikan beragam menu spesial yang berbeda setiap harinya.
Seperti gulai kepala kakap yang saya pesan kali ini.
Nah, jadi tadi itu sebetulnya saya udah nyobain sambal lencak sama cumi asin.
Dan menurut saya emang enak sih sambal lencaknya ini.
Karena dia pakai terasi dan sebagai warga Jawa Timur, karena saya suka terasi, jadi ini enak banget sih.
Dan kemudian nggak lengkap nih kalau kita nggak nyobain masakan Betawinya, yaitu adalah jengkol balado.
Jadi teksturnya empuk sih.
Terus kemudian nggak bau juga di mulut.
Nah, saya akan melanjutkan nyobain satu-satu nih masakan yang udah saya pesan.
Ada cumi dan juga udang tepung, kemudian ada gulai kepala kakap nih yang gede banget tuh.
Udah nggak sabar.
Oke, saya makan dulu ya.
Kalau di antara semua masakan Betawi tadi, kira-kira yang mana nih yang jadi
Tim Liputan CNN Indonesia.